Program Rumah Panggung Cegah Banjir di Kampung Melayu mulai ditempati warga.
Rumah panggung yang direnovasi pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini dinilai tak sepenuhnya mampu menangani banjir.
Dan justru ini memicu kecemburuan sosial.
Deretan rumah panggung ini belum sepenuhnya rampung.
Namun warga RT 13 RW 04 Kebon Pala 2 Kampung Melayu ini mulai menghuninya sejak awal Juni.
Rumah panggung yang direnovasi pemerintah Provinsi Jakarta ini merupakan program penanggulangan banjir dengan meninggikan rumah warga.
Ada 45 unit rumah panggung dengan biaya 78 juta rupiah per unit, termasuk 3 sumur resapan yang pengerjaannya masih berlangsung.
Ditargetkan akhir Juni pengerjaan rumah panggung selesai dan siap diresmikan.
Warga Kebon Pala II yang rumahnya direnovasi menyambut baik hal ini.
Mana ada lebah panggung bisa jadi solusi.
Yang dulunya 3 meter di luar ya, apa namanya yang di luar, paling di dalam lantai, di lantai satu itu dasar paling sepinggang.
Ya, seperti ini penampakan rumah panggung yang dibangun oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan kalau kita lihat dari bangunan awalnya saja, untuk terasnya bisa dibuat setinggi setengah meter kurang lebih.
Sehingga memang untuk mengantisipasi banjir.
Ini upaya yang ingin dilakukan. Kita akan lihat seperti apa di dalam.
Lantai dasar menjadi tempat yang umumnya tidak terdapat barang-barang elektronik.
Sehingga memang mengantisipasi ketika air masuk dan ini terdiri dari 3 lantai.
Ada tangga yang sudah disiapkan terbuat dari kayu untuk nantinya menuju ke lantai 2 dan lantai 3.
lantai tiga dan lantai empat
Nah, di lantai
Dua ini menjadi tempat istirahat keluarga.
Kalau kita lihat hampir sebagian besar peralatan elektronik ada di sini.
Seperti televisi, kemudian setrikaan, ada kulkas, mesin cuci.
Karena kalau memang elektronik ini bisa dikatakan cukup rentan terkena air sehingga memang ditaruh di lantai 2.
Kita menuju ke lantai 3 sekarang.
Nah, sampai di lantai paling atas, lantai 3.
Kita lihat tidak terlalu luas.
Dan semua lantai dari lantai 2 dan lantai 3 terbuat dari kayu.
Meski relatif sederhana, renovasi rumah panggung dengan kolaborasi bersama Baznas DKI ini.
Dinilai memicu kecemburuan sosial warga di wilayah sekitar yang juga terdampak banjir.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Pusat Studi Perkotaan Universitas Trisakti.

Program renovasi rumah panggung bersifat sementara, bukan menuntaskan permasalahan banjir secara

Kita sudah tahu melakukan rumah panggung seperti itu.
Tetapi kita tahu bahwa itu hanya untuk mengungsikan warga yang tinggal di situ ke atas.
Bukan menyelesaikan masalah banjir sama sekali.
Ini kan kalau konteksnya bicara soal banjir tidak ada pengaruhnya sama sekali.
Jadi kalau ditanya umpamanya apakah dengan adanya program rumah panggung tadi banjir akan selesai? Jelas tidak.
Nirwono menambahkan kebijakan terkait banjir seharusnya mempertimbangkan solusi jangka panjang dalam mengatasi banjir di ibu kota.
Roni Satria, Angga Cita Kesuma, Jakarta.